Polisi dari Polda Jawa Barat menggelar prarekonstruksi kasus pembunuhan ibu dan anak.
Di rumah TKP di Jalan Cagak, Subang, Kamis tengah malam.
Polisi membawa tersangka MR untuk mencari gambaran saat kejadian pembunuhan terhadap Tuti dan Amel.
Termasuk peran para tersangka dalam peristiwa itu.
Prarekonstruksi ini digelar dengan penjagaan ketat belasan polisi.
Prarekonstruksi yang berakhir sekitar pukul 23 lewat 45 menit waktu Indonesia Barat itu.
Polisi kembali menyita barang bukti berupa ember yang dipakai untuk menyiram bekas ceceran darah para korban.
Kasus pembunuhan terhadap Tuti Suhartini dan anaknya Amelia Mustika Ratu terjadi pada 18 Agustus 2020.
Kedua korban ditemukan di dalam mobil Alphard dalam kondisi bersimbah darah di Kampung Ciseti, Desa Jalacaga, Kabupaten Subang.

Dalam pembunuhan sadis itu, yaitu MR suami korban YH, istri muda YH, MM, serta dua anaknya AR dan AB. YH dan MR saat ini ditahan di Polda Jawa Barat, sementara tersangka MM, AR, dan AB tidak ditahan.
Ketiganya dikenai wajib lapor seminggu dua kali ke kantor polisi.
Mengutip cnnindonesia.com, sejak pembunuhan ini terjadi,
Polisi melakukan berbagai cara untuk mencari pelakunya.
Di antaranya membuat tim khusus.
Melakukan 5 kali olah TKP.
Dan memeriksa 124 saksi.
Selain itu, polisi juga melakukan tes DNA terhadap 49 orang.
Serta menyediakan hotline bagi warga yang memiliki informasi tentang kasus ini.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.